Kami sudah siapkan Foodpedia untuk Anda.
Tadi sebelum jeda Reinhard tanya.
Biasanya mau makan nasi atau roti setiap sarapan? Apalagi buat sarapan.
Ah, kalau saya sih orang Indonesia aja pada umumnya.
Biasanya kan selalu bilang tuh.
Kurang lengkap kayaknya kalau nggak makan nasi.
Itu belum makan, belum kenyang gitu.
Harus makan nasi.
Kalau nggak makan nasi itu artinya belum makan begitu ya.
Jadi kamu kalau sarapan sukanya makan nasi langsung?
Kalau saya sih sebenarnya apa aja oke lah ya.
Boleh makan nasi, boleh makan roti.
Tapi kalau saya memang lebih sukanya makan roti setiap sarapan.
Karena kayaknya kalau makan nasi kok langsung kenyang banget ya.
Jadi saya lebih pilih makan roti.
Intinya tuh tadi Reinhard bilang kan gak bagus ya.
Belum tentu pasti kandungan gizinya.
Bagaimana kan kita harus tahu dulu nih.
Lebih baik mana?
Kandungan gizi dan juga karbohidratnya.
Saya punya jawabannya lewat Foodpedia.
Kita lihat dulu ya.
Karena roti sama nasi kesukaanku.
Kalau dibilang kalau belum makan nasi belum afdol.
Kalau buat sarapan sih kayaknya roti lebih pas kali ya.
Gak terlalu berat, soalnya kan kalau nasi udah pasti makan gitu.
Saya lebih memilih nasi karena bagi saya nasi lebih mengenyangkan.
Nasi adalah makanan pokok sehari-hari sebagian besar orang Indonesia.
Sebagian orang bahkan mengkonsumsi nasi sejak dari sarapan hingga makan malam.
Sedangkan roti biasanya hanya dijadikan makanan ringan.
Untuk sekedar mengganjal perut.
Padahal, kedua bahan makanan tersebut sama-sama mengandung karbohidrat sederhana.
Artinya mudah diproses oleh tubuh.
Karbohidrat dibutuhkan tubuh sebagai sumber energi.
Menurut panduan diet dokter Amerika,
Konsumsi karbohidrat yang disarankan sekitar 45 hingga 65%.
Memiliki sumber karbohidrat yang bergizi penting untuk mencapai diet yang seimbang.
Roti atau nasi, manakah yang sebenarnya lebih sehat untuk dikonsumsi tiap hari?
Sebenarnya kalau dibandingkan kandungan komposisi dari roti dan nasi putih,
Tentunya yang namanya roti akan memiliki kandungan vitamin dan mineral lebih tinggi.
Karena roti sendiri terbuat dari tepung, telur, dan beberapa seperti ragi juga.
Jadi kalau dibandingkan dengan nasi putih ya tentunya akan lebih kaya kandungan roti.
Cuman yang perlu diingat adalah.
Roti itu bisa disebut dengan makanan yang caloric dense atau padat akan kalori.
Itulah kenapa banyak yang tidak menyarankan mengonsumsi roti di saat mereka ingin menurunkan berat badan.
Contohnya seperti satu slice roti biasa, roti tawar biasa.
Itu kandungannya bisa sampai 90 atau 100 kalori per slice-nya.
Nah, untuk satu piring nasi putih sendiri itu kandungannya dari 250 sampai 300 kalori.
Jadi dengan mengonsumsi
Sampai 4 slice roti itu setara dengan satu piring nasi.
Makan nasi, makan roti, itu sehat.
Tidak, masyarakat perlu paham bahwa nasi putih itu tidak jahat.
Kalau diumpamakan nasi putih menyebabkan obesitas,
Roti menyebabkan obesitas.
Itu karena mereka tidak menggunakan asupan karbohidrat yang diperoleh dari makanan.
Terima kasih, Mas. Nasi.
Yang paling penting, makanlah sesuai porsi.
Dan juga sesuaikan dengan jumlah aktivitas.
Anda sehari-hari.